Kita terus bekerja keras untuk mengendalikan pandemi COVID-19 ini.
Ada 6 jenis vaksin COVID-19 yang akan digunakan di Indonesia. Kita tahu bahwa per 6 Desember
Adapun keenam jenis vaksin yang resmi digunakan di Indonesia.
Di antaranya adalah vaksin yang diproduksi oleh PT Bio Farma, AstraZeneca, Sinopharm, Moderna, Pfizer, dan Sinovac.
Meski diproduksi oleh produsen berbeda, pada dasarnya keenam vaksin ini memiliki cara kerja yang sama. Di suhu berapa sih akan bervariasi?
Kalau vaksin ini kan kita artikan sebagai upaya menimbulkan kekebalan ya di tubuh manusia dengan cara memasukkan antigen.
Tentu antigen itu diharapkan antigen sendiri tidak menimbulkan penyakit.
Karena bisa aja platformnya kan antigen itu berupa
Mikroorganisme atau dalam hal ini virus yang utuh tapi dilemahkan.
PT Bio Farma merupakan produsen vaksin COVID-19 dalam negeri.
Bio Farma memiliki dua jalur pengadaan vaksinasi.
Di antaranya bekerja sama dengan Sinovac asal Tiongkok.
Dan mengembangkan vaksin merah putih bekerjasama dengan lembaga biomolekuler Eijkman.
Universitas Oxford mengklaim vaksin yang diproduksi AstraZeneca menghasilkan respons kekebalan yang kuat pada orang dewasa.
Bahkan pada orang tua yang berisiko tinggi terkena penyakit parah.
Sinopharm mengembangkan vaksin dari virus corona yang dilemahkan.
Dari uji coba, vaksin yang diproduksi Sinopharm diklaim dapat memicu respons antibodi tanpa efek samping serius.
Moderna juga menyebut vaksinnya dapat menghasilkan antibodi kuat yang bertahan lama, setidaknya selama 3 bulan.
Namun, vaksin ini bersifat rapuh dan cepat hancur pada suhu kamar.
Sinovac adalah vaksin buatan Tiongkok yang tiba di Indonesia pada 6 Desember lalu.
Teknologi pelemahan virus yang digunakan dalam pembuatan vaksin ini memungkinkan vaksin dikembangkan lebih cepat.
Dan diklaim dapat memicu kekebalan tubuh terhadap virus tanpa efek samping serius.
Pengurus Besar Ikatan Dokter Indonesia menyatakan, selain teknik pembuatannya, efektivitas keenam jenis vaksin COVID-19.
Yang digunakan di Indonesia sangat bergantung pada kondisi tubuh yang akan divaksinasi.
Itu ada ya yang dikembangkan sekali suntik itu sudah antibodi terbentuk.
Ada juga yang dikembangkan dengan 2 kali suntik baru timbul.
Apakah yang lain lebih unggul dari yang lain? Tidak, sama saja. Cuman teknik pembuatan yang membedakan.
Sebelumnya pada Oktober 2020, Bio Farma telah menetapkan harga vaksin produksi Sinovac Biotech sekitar Rp200.000 per dosis.
Namun, hingga pertengahan Desember, pemerintah belum mengumumkan harga vaksin lainnya secara resmi.
Dikutip dari sejumlah media pemberitaan, harga per dosis vaksin Moderna dijual seharga 37 dolar Amerika Serikat.
Atau sekitar Rp526.000 dan vaksin Pfizer sekitar Rp283.000.
Sementara vaksin AstraZeneca dipatok Rp57.000 per dosis. Tim Liputan, CNN.